Seperti biasa, membuka Korean Corner kita akan belajar mengenai bahasa Korea.
Kali ini kita akan belajar mengenai bentuk kata dan kalimat mempersilakan atau silakan. 우리 한국어로 같이 공부합시다. 그럼 시작해.
Jadi untuk mempersilahkan adalah menggunakan akhiran seo ya, akhiran seo untuk kata mempersilahkan.
Nah, ini ada beberapa contohnya. Ada beberapa, tidak semua kata dalam bahasa Korea itu bisa digunakan langsung atau diubah langsung menggunakan seo.
Karena beberapa harus diganti atau diubah menjadi honorific seperti mokta misalnya. Mokta adalah makan, artinya yang kita tahu.
Tapi untuk ketika Anda ingin menggunakan mokda ditambahkan dengan akhiran seo atau mempersilahkan.
Mokta tersebut harus diganti menjadi akhiran atau menjadi bentuk kata honorific.
Sehingga akan lebih halus atau akan lebih sopan Mokta menjadi teshida.
Begitu juga dengan tidur yang biasanya mungkin kita kenal dengan cada, ya, dengan cada.
Ketika dia menjadi honorific akan menjadi Chumushida.
Nah, seperti apa ketika dia menjadi sebuah kalimat mempersilahkan atau silakan, misalkan dengan makan atau silakan makan ya.
Seperti tadi saya bilang, Mokda harus.
Harus diganti, diubah menjadi bentuk honorific dengan The Shida.
Sehingga kalau Anda mau mengatakan silakan makan menjadi mani deseo.
Begitu juga dengan silahkan istirahat menjadi jumuseo atau selamat malam itu juga Anda bisa menggunakan jumuseo.
Nah, kalau untuk duduk ya, Anda bisa menggunakan kalimat menjadi.
Kalau Anda mau bilang silakan duduk di sini atau silakan duduk, yogi anjaseo.
Begitu juga untuk mempersilahkan masuk atau silakan masuk, oso deroseo.
Itu tadi untuk Hangugo.